Saat bulan puasa, tenaga cenderung menjadi berkurang.
Sehingga kita sering merasa lemas dan malas untuk melakukan sesuatu.
Padahal aktivitas sehari-hari harus tetap berjalan.
Meski rasa lapar dan haus sangat terasa.
Ini sih karena kebetulan lagi WFH juga.
Jadi di rumah aja lebih sering, lebih ngarah ini sih ke jualan di rumah gitu.
Tapi sekali-sekali kayak seminggu sekali keluar ngabuburit sama teman-teman.
Kan saya apa ya, freelance wedding gitu, tukang foto lah.
Jadi kalau selama bulan puasa kayak nggak ada gitu.
Jadi kayak lebih banyak di rumahnya sih. Paling.
Kalau olahraga pernah, biasanya seminggu sekali hari Minggu main badminton.
Malas-malasan tak berlaku bagi Melissa Gilbert.
Seorang influencer yang tetap berolahraga sekalipun pada bulan puasa.
Ia tak ingin kondisi tubuhnya berubah hanya karena berpuasa di bulan suci Ramadan.
Makanya itu aku pengen nge-boost lagi semangat aku di bulan puasa.
Supaya nggak lemes-lemesan segala macem.
Ya, salah satu caranya dengan olahraga ini.
Dan juga salah satu manfaat lainnya adalah kalau kita sebelumnya emang udah punya otot ataupun muscle.
Entah itu di seluruh tubuh kita gitu ya.
Kalau kita nggak latih selama bulan puasa, bulan Ramadan nanti bisa hilang.
Apalagi kita makannya juga kurang kan biasanya kan gitu.
Kalau misalnya nggak diperhatiin gitu loh asupan makanan hariannya kayak gitu.
Jadi lebih ke situ aja sih, makanya oke, boost energi, boost semangat juga buat tetap olahraga.
Lalu apa bahaya malas bergerak pada saat berpuasa?
Menurut dokter spesialis kedokteran olahraga Wawan Budi,
Ada beberapa dampak fisik yang dapat kita alami.

Misalnya saja berpeluang terjadi obesitas.
Karena sering mengonsumsi gorengan dan minuman manis pada waktu berbuka.
Bahkan, jika Anda malas bergerak, Anda akan merasa lebih lemas.
Yang paling parah, Anda juga berpotensi mengidap berbagai penyakit.
Seperti hipertensi, kolesterol, dan diabetes.
Dari beberapa penelitian, duduk atau berbaring lebih dari 7 jam dalam sehari untuk usia produktif.
Itu masuk dalam kategori sedentary lifestyle.
Merupakan pintu masuk dari segala macam sakit.
Kita males gerak, kemudian kita dari spend time-nya ngemil gitu.
Nah, itu nambah resiko lebih, obesitas.
Nah, Anda tentu tak ingin berat badan Anda malah naik saat berpuasa.
Karenanya, sempatkanlah untuk berolahraga ringan.
Jangan lupa tetap jalankan aktivitas selama berpuasa.
Jangan jadikan puasa sebagai alasan untuk bermalas-malasan.
Adi Dwinanda, Kuncoro, Jakarta.